Astagfirullahaladzim. Mas Raffi. Ya Allah. Mas Raffi.
Ya udah, lebih baik kamu jangan ikut campur dulu deh.
Ya, masa soal pisah harta warisan dia nggak setuju?
Tapi demi Mbak Mira dia mau ngeluarin uang sebanyak ini kan aneh, Mas.
Iya, kamu sabar aja dulu sayangnya.
Kalau kamu datangin Mas Raffi sekarang, bisa-bisa kondisi kalian makin memburuk.
Kok Mas Yuda bisa tenang kayak gini ya?
Padahal Mas Raffi udah jahat banget sama Mas Yuda.
Ya, sebenarnya sih.
Ini yang jadi masalah begini, sayang.
Mira ini udah terlalu mempengaruhi Mas Raffi.
Udah terlalu dalam.
Jadi kita harus nunggu waktu yang tepat.
Aku nggak nyangka loh, Mbak Mira bisa melakukan semua ini.
Aku harus bisa menjauhkan kamu sama Raffi, Rianti.
Biar Ibu carikan ya lomba yang tepat buat Indah, buat Ilham juga.
Indah kan jago gambar nih.
Ya kan? Nanti ibu cari lomba gambar.
Makasih ya, Ibu Guru cantik.
Aduh, perasaan yang dibilang cantik, ibu guru mulu mah Indah.
Eh, Mimi sama Bu Guru tuh beda tipis cantiknya.
Ya jelas lah Mi, Mimi yang paling cantik sedunia.
Karena kan Mimi udah jadi Ibu Indah.
Alhamdulillah ya Allah.
Pasti Ibu sama Pak Jarwo sangat bangga sekali ya punya anak-anak seperti Indah dan juga Ilham.
Lu gak cuma pinter, tapi juga istimewa, paham agama.
Ilham akan terus menjadikan soleh supaya amal ibu nanti di sana nggak putus.
Dan juga buat tabungan ibu supaya ibu masuk surga.
Ya kan, Indah?
Iya kak, Indah mau jadi anak soleha biar nanti ibu bisa bangga sama Indah.
Yaudah, Ibu pamit, kita ketemu di sekolah, ya.
Guru cantik, lain kali ke sini lagi ya.
Iya, anak cantik.
Waalaikumsalam.
Ilham dan Indah itu benar-benar anak yang pintar dan baik.
Meskipun tinggal bukan dengan kedua orang tua kandungnya.
Tapi mereka tetap terlihat bahagia.
Pak, Pak.
Pak, Pak, stop, Pak.
ya allah mas raffi mas mas
Mas? Ya Allah, Mas, kenapa, Mas?
Aku pasti akan menemukanmu, Mir.
Aku pasti akan menemukanmu.
Pak, Pak, tolong Pak. Mas, Mas.
sabar ya mas kita menuju rumah sakit
Demam. Aku mau bawa.
Aku harus gimana sekarang?
Pak, kita menuju Jalan Cendrawasih ya.
Lu masih kepikiran soal MTQ?
Gara-gara gue lu jadi gak ikutan.
Ilham udah gak mikirin itu lagi kok.
Tapi kan lu jadinya gagal jadi juara.
Semua itu gak ada apa-apanya, Om.
Dibandingin seluruh kebaikan Om Jarwo sama Tante Zainab.
Ilham sama Indah.
Ilham bersyukur banget.
Bisa dapetin Om Jarwo sama Tante Senap.
Om Jarwo sama Tante Zainab kan udah sekolahin Ilham sama Indah.
Dan juga udah anggap Ilham sama Indah itu seperti anak sendiri.
Walaupun Ilham sama Indah nggak bisa.
Membalas segala kebaikan Om Jarwo sama Tante Zainab ke kita.
Tapi kita akan terus berdoa.
Agar Om sama Tante Zainab.
Dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala seluruh kebaikannya.
Kita selalu berdoa biar Mimi sama Pipi selalu dapat kesehatan.
Dan keselamatan dari Allah.

terima kasih om jaromata dezenap
terima kasih om jaromata dezenap

Sampai jumpa.